Tidak, Guru. Aku belum puas.
Aku ingin melakukan hal yang sama.
Kepada Kian Santang.
Bukan hanya pada Siliwangi.
Jawaban yang hayang kadenge dari mulut kamu.
Dulur-dulur yang kasat mata.
Baik, Martasila.
Sekarang juga kita akan mewujudkan keinginanmu.
Untuk menghabiskan Kian Santang.
Baiklah, Marta Singa.
Sok, celupkan wajahmu.
Awan sakti itu.
Aku akan
Habisi Kian Santang sekarang juga.
Aku senang mempunyai murid seperti kamu, Marta Singa.
Yang di dalam jiwanya penuh dendam kesumat.
Diliputi oleh semua kegelapan iblis setan arasup ka maneh.
Itu akan memudahkan untuk menyerap ilmu yang akan aku turunkan sama kamu.
kauan powder masing masing
Aing.

memulai alasan yang biru
kauan surfacesu t
dalam kehidupan si aing

hanya bisa kamu menjelaskan singanya
yang anggap tujuan aing